Iya, menjaga kesehatan tetap nomor satu.
Tapi jangan lupa untuk menghibur diri ya, karena biasanya kalau panas agak emosi begitu.
Nah, aksi menggoreng kerupuk dengan memanfaatkan cuaca panas yang dilakukan seorang ibu rumah tangga di Bekasi, Jawa Barat menjadi viral di media sosial.
Ini kebanyakan biasanya kalau udah cuaca panas banyak orang yang justru berada di dalam rumah karena kepanasan.
Tapi ini justru berbeda, aksi ini dilakukan demi menghibur diri saat cuaca panas dirasakan warga beberapa hari terakhir.
Panasnya nih, bisa buat goreng kerupuk nih.
Seperti inilah aksi goreng kerupuk yang dilakukan Lastri Lestari, seorang ibu rumah tangga, warga perumahan Kedung Jaya, Babelan, Bekasi, Jawa Barat.
Wajan berisi minyak yang diletakkan di tengah terik matahari selama 2 jam dapat menggoreng kerupuk meski tanpa api.
Bahkan dalam video tersebut, terlihat Lastri bergegas mengangkat kerupuk yang nyaris gosong akibat panasnya minyak.
Aksi memasak unik ini terjadi spontan karena lupa memasukkan alat masak pada siang hari.
Saat akan diangkat, wajan dan minyak yang sudah terjemur selama 2 jam ternyata bisa dipakai untuk memasak karena terkena panas ekstrim.
Karena iseng-iseng ngelihat panasnya begini, ya udah inisiatif tuh goreng itu.
Ya, karena cuacanya ini terlalu ekstrim, panas banget. Ya udah.
Itu goreng kerupuk.
Warga yang berada di lokasi pun langsung merekam aktivitas Lastri sebelum akhirnya membagikannya ke sosial media.
Aksi ibu muda ini pun lantas menjadi viral.
Ini kita lagi habis makan-makan di situ, makan-makan bakso.
Terus saya cium kok bau-bau ini loh, penggorengan panas.
Kirain yang punya rumah lagi mau goreng apa lupa gitu ya.
Pas saya lihat kok, lah totalnya itu dari lagi itu goreng kerupuk tengah jalan kayak gitu.
Diketahui beberapa waktu terakhir cuaca panas yang tidak seperti biasanya terjadi di Bekasi dan sekitarnya.
Cuaca ekstrim akan terus berlangsung hingga 3 hari mendatang.
Kondisi ini disebabkan oleh posisi semu matahari yang berada tepat di atas Indonesia.
Dan terjadi di sejumlah daerah dengan suhu 35 hingga 39 derajat Celcius.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.